Jalan sendiri. Atau begini aja, Mas yang antar kamu, ya. Kemudian Mas tunggu di mobil. Ah, janganlah Mas. Mas kan suami aku. Aku nggak mungkin tega dong ngebiarin suami.

Dengerin dia. Dia selalu aja perhatian sama mereka.
lo gak usah pusing pusing bikin mantannya itu
Gue pengen jodohin dia sama lo. Raya, lo tau nggak soal mantannya Boy? Emangnya Boy cinta banget ya sama mantannya itu? Kalau gue dengar dari Haikal sih, ya dia belum bisa move on gitu dari mantannya itu. Kayaknya dia lagi jatuh cinta ya. Oh, akhirnya temen gue jatuh cinta juga. Ya enggak lah, lagian juga dia kan juga belum bisa move on dari mantannya. Re, lo gak usah jaim-jaim sama gue deh. Rugi lo kalau lo gak jujur sama gue. Lagian kan misalkan lo jujur sama gue, gue bisa tanya-tanya soal gue ke Haikal. Udah lah, Re. Lo gak usah pusing-pusing mikirin mantannya itu. Kan mantannya Boy itu udah nikah sama cowok lain.
Ya gue yakin sih lama-lama gue bisa move on dari mantannya itu. Iya ya.